Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Polri Promoter Kampung Tangguh Semeru.
Halo pemirsa, selamat malam.
Disiarkan secara langsung dari Gedung Tribrata.
Polda Jawa Timur, kami hadir dengan sebuah program yang sangat istimewa.
Sebuah program yang kami harapkan bisa membuat kita bisa berjuang bersama-sama.
Untuk terbebas dari pandemi corona.
Dan pemirsa, beberapa bulan terakhir,
Masyarakat dunia, termasuk Indonesia dan juga Jawa Timur.
Tengah berjuang mencari berbagai macam cara.
Mencari berbagai macam strategi.
Agar kita bisa memutus mata rantai COVID-19.
Begitupun juga yang dilakukan oleh tiga pilar Provinsi Jawa Timur.
Yang juga terus melakukan atau mencari solusi-solusi yang strategis.
Agar kita bisa segera bisa melakukan upaya-upaya yang strategis.
Tersebut. Dan salah satu upaya strategis yang tengah dilakukan saat ini adalah
Kampung Tangguh Semeru. Seperti apakah Kampung Tangguh Semeru itu?
Setangguh apakah program yang satu ini nantinya akan bisa membuat kita terbebas?
Dari pandemi COVID-19 dan apa yang bisa kita lakukan bersama sebagai warga.
Masyarakat Indonesia dan juga warga masyarakat Jawa Timur untuk turut serta.
Berpartisipasi dalam program Kampung Tangguh Semeru tersebut? Bersama saya
Faiza telah hadir di sini.
Ada Gubernur Jawa Timur, Ibu Hajah Khofifah Indar Parawansa. Assalamualaikum.
Bu Khofifah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih telah berkenan hadir.
Kemudian Pak Kapolda juga sudah hadir di sini, ada Bapak Irjen Pol Dr. Muhammad Fadil Imran.
SIK MSI. Terima kasih Pak Fadil telah memperkenankan kami bertamu di Polda Jawa Timur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dan di ujung sana ada Pangdam 5 Brawijaya, Mayor Jenderal TNI Widodo Iriansyah SSMM. Terima
Kasih banyak Pak Fadil, Pak Widodo maksud saya yang telah berkenan hadir di sini. Tapi jika berbicara
Tentang Kampung Tangguh Semeru. Saya tanya ke Pak Fadil dulu. Ini programnya seperti apa sih, Pak Fadil?
Kampung Tangguh Semeru ini adalah sebuah pilot project kolaboratif. Kekuatan di Jawa Timur ini.
Adalah sangat-sangat kuat sekali untuk Forkopimda dan Pentahelix, sehingga lahirlah Kampung Tangguh.
Ini. Yang kedua, Kampung Tangguh ini berbasis partisipasi masyarakat.
Dan yang ketiga adalah kami dari Forkopimda ini hanya sifatnya menginisiasi, mendorong, memberikan.
Dukungan dan bantuan terhadap apa yang diperlukan oleh masyarakat. Dengan catatan prioritas pendirian.
Kampung Tangguh ini adalah pada desa atau kampung yang memang terpapar paling banyak. Jadi tidak semua
Desa di seluruh Jawa Timur ada kampung tangguh atau jadi prioritas di desa-desa tertentu atau wilayah tertentu?
Kita memprioritaskan kepada kampung-kampung yang memang.
Memang angka terkonfirmasi positif PDP dan ODP-nya tinggi. Namun jika ada masyarakat yang memang menginginkan kampungnya didirikan kampung tangguh, itu juga akan didirikan. Sampai dengan saat ini sudah ada 1.559 kampung tangguh yang tersebar di seluruh wilayah Polda Jawa Timur.
Kampung tangguh di seluruh wilayah Jawa Timur. Itu angka yang tidak kecil begitu ya, dan bukan perkara mudah untuk bisa membuat ini menjadi
Bergerak bersama. Tapi stakeholder yang dilibatkan dalam program Kampung Tangguh ini siapa saja, Pak Fadil?
Ibu Gubernur mengistilahkannya dengan pentahelix. Kami ada di sini Forkopimda, kemudian ada pengusaha, jangan lupa ada akademisi, teman-teman media, dan tentunya masyarakat itu sendiri yang terdiri dari berbagai macam keahlian. Ada dokter di dalamnya, ada ahli bidang pangan di dalamnya. Ini yang kemudian berkolaborasi.
Menjadi satu, menyusun kekuatan, mendorong publik untuk melakukan kegiatan-kegiatan untuk mengeliminir kasus-kasus COVID-19 dan sekaligus juga mengatasi dampak sosial yang ada di dalamnya.
Nah, ini kan ada tiga pilar yang bergerak bersama. Saya lihat di mana-mana di media massa, Bapak berdua dan Ibu yang luar biasa ini selalu kompak gitu ya. Pembagian perannya seperti apa biar tidak tumpang tindih? Saya mulai dari Bu Khofifah, gimana Bu?
Enggak sih, udah pasti enggak tumpang tindih.
Yang terjadi adalah saling menguatkan. Jadi misalnya inisiasi kampung ini kan lebih banyak berbasis RW. Jadi betul-betul ini bottom up participation.
Kalau bottom up participation, mereka menginisiasi, mereka mengembangkan, lalu ada pendampingan, maka akan ada penguatan-penguatan.
Penguatan pertama dari Babinsa, Babinkamtibmas, kepala desa dan lurah setempat, span of controlnya menjadi dekat.
Kalau misalnya sekarang pada era pandemi.
Covid, mereka bisa saling memberikan warning kepada anggota keluarga, tetangga kanan kiri, Pak RT juga bisa memberikan warning kepada warganya. Lingkup paling kecil ini menjadi bagian yang penting untuk bisa membangun ketahanan-ketahanan dan ketangguhan-ketangguhan yang lebih besar.
Nah, saya melihat aspek strategisnya dari Kampung Tangguh adalah ketangguhan untuk bisa.
Melihat bagaimana dinamika perubahan-perubahan sosial, perubahan ekonomi, perubahan politik, dan seterusnya, mereka akan mendapatkan ketangguhan secara internal dan itu akan menjadi penting untuk bisa seterusnya akan memberikan ketangguhan atau ketahanan nasional.
Jadi Tannas, ketahanan nasional kan sebetulnya kita butuh dari rumah tangga yang kuat, family resilient, ketahanan keluarga.
Dari family resilient, maka lingkungan terkecil adalah RT.
Maka ketangguhan ini menurut saya bagi sebuah bangsa yang luar biasa banyak suku, kemudian daerah, agama, bahasa.
Ini akan menjadi bagian dari perekat yang luar biasa.
Sehingga ke depan saya melihat ini memiliki aspek strategis yang luar biasa untuk membangun ketahanan nasional secara substantif.
Dan tidak hanya membuat memutus.
Mata rantai COVID-19, tapi bisa ketangguhan sosial, ekonomi, sosial budaya.
Tujuan jangka pendeknya.
Tapi saya rasa kita akan melihat ini sebagai bagian yang bisa dijadikan pondasi untuk membangun tujuan strategis jangka panjangnya.
Membangun persaudaraan, membangun persatuan, membangun kesatuan dari lingkup terkecil.
Sehingga insya Allah ini tidak akan mudah diintervensi, misalnya diganggu, digoda.
Dia akan.
Masalah gangguan dan godaan saya ke Pak Widodo nih.
Upaya TNI dalam program ini seperti apa nih, Pak?
Dari Kodam 5 Brawijaya.
Ya, Kodam 5 Brawijaya mempunyai peran juga di sini.
Polda juga punya peran, gubernur juga punya peran.
Di mana Kodam 5 Brawijaya tergelar pasukannya, terutama komando teritorial pada tingkat bawah, Babinsa.
Babinsa inilah nanti dengan tiga pilar di desa.
Ada lurah atau kepala desa.
Inilah yang mengawali awal nantinya.
Kemampuan tiga pilar ini yang sangat kuat untuk bisa membina langsung.
Karena tiga pilar ini yang berhadapan langsung dengan masyarakat.
Masyarakat di RT itu atau di RW itu.
Tiga pilar ini mempunyai kemampuan masing-masing.
Kemampuan dan keunggulan inilah nantinya akan untuk melatih mengisi kemampuan dari masyarakat yang kita bentuk sebagai kampung tangguh ini.
Demikian juga ada penguatan-penguatan pada tingkat Koramil nanti.
Kalau polsek juga kecamatan.
Naik lagi nanti penguatan dalam hal yang lain yang lebih spesifik atau yang mempunyai khusus, kemampuan khusus.
Itu nanti pada tingkatan Kodim, Polres, dan Bupati.
Sedangkan Ibu Gubernur, Kapolda, Pangdam nanti kita mengampuninya.
Ya, tiga pilar ini ada untuk bisa saling mengisi.
Dan tentu tidak akan bisa berhasil tanpa adanya partisipasi aktif dari masyarakat.
Betul begitu ya?
Baik, ini masih banyak hal yang ingin saya gali lebih lanjut dan ingin diketahui oleh masyarakat.
Agar masyarakat di rumah juga turut serta nantinya berpartisipasi mensukseskan program kita bersama ini.
Pemirsa, jangan ke mana-mana, kami akan kembali.
Terima kasih Anda kembali bergabung bersama program spesial Polri Promoter.
Profesional, modern, terpercaya yang kali ini mengambil tema tentang Kampung Tangguh Semeru.
Di berbagai media massa kita melihat, membaca, dan menyimak seperti apakah dari hari ke hari, dari waktu ke waktu tentang perkembangan COVID-19 di Indonesia.
Termasuk pula di Jawa Timur.
di berbagai media masa kita melihat membaca dan menyimak seperti apakah dari hari ke hari dari waktu ke waktu tentang perkembangan covid sembilan belas di indonesia

Kita melihat bahwa sesungguhnya melihat Jawa Timur tidak sekedar hanya melihat secara kumulatif jumlah yang sudah terkonfirmasi positif COVID-19.
Tapi harus dilihat bahwa ada daerah-daerah yang dengan ikhtiar luar biasa, 6 kabupaten kota sudah kategori kuning.
Artinya ini resiko rendah.
Kemudian 19 kabupaten kota pada zona orange atau resiko sedang.
Lalu ada 12 kabupaten kota pada zona merah atau resiko tinggi.
Sehingga perlu kita melakukan pemetaan untuk menyiapkan detail plan, titik-titik mana yang mungkin sudah harus bersiap-siap menuju new normal misalnya.
Nah, dari total sekarang ini.
Ada 8.500-an yang sudah terkonfirmasi positif di Jawa Timur.
Kita melihat epicentrumnya adalah Surabaya Raya, terutama adalah Surabaya.
Surabaya ini tambahannya rata-rata separuh dari total provinsi.
Jadi rata-rata 51% ini dinamika angka hariannya itu ada di Surabaya.
Kira-kira 68% rata-rata ini ada di Surabaya Raya.
Sehingga kalau kita bisa mengintervensi dengan efektif, didukung kedisiplinan masyarakat yang konsisten.
Jadi disiplin ini harus konsisten.
Kenapa saya sebut begitu?
Dulu tanggal 20 sampai 26 Mei, Surabaya ini RT-nya sudah sempat di bawah 1.
Sidoarjo dan Gresik juga begitu.
Jawa Timur juga begitu.
Kalau 14 hari di bawah 1, sesungguhnya sudah siap untuk memasuki new normal.
Bayangan saya waktu itu, ini sudah 6 hari nih.
Kalau kita bisa nambah lagi 8 hari secara konsisten di bawah 1, maka kita sudah akan siap-siap menuju new normal.
Waktu itu kami, Pak Pangdam, Pak Kapolda menyampaikan ke masyarakat, hari ini silaturahim kita virtual saja.
Hari ini halal bihalal kita.
Digital saja.
Tetapi kan tidak mudah.
Memang ada yang memang mudik, ada yang memang pulang kampung.
Ada yang tradisinya kalau tidak sungkem itu tidak afdol.
Mari kemudian kita lihat di tanggal 27 RT kita ini naik terus.
Nah, oleh karena itu kemudian kita harus melakukan koreksi internal melalui hasil surveinya IKA FKM UNAIR.
Ikatan Alumni Fakultas Kesehatan Masyarakat UNAIR.
Melihat, oh ternyata di sektor A, sektor B, sektor C ini yang masih belum menggunakan masker sekian persen.
Ini yang belum physical distancing sekian persen.
Survei ini sudah dua kali kita lakukan.
Jadi ini harus menjadi referensi kita bersama sehingga ketika kita mengintervensi dari kasus-kasus yang muncul.
Klaster-klaster yang muncul memang kita based on.

Kita berasal dari survei.
Surveinya bilang sektor ABCDE ini yang memang masih banyak yang belum menggunakan masker.
Banyak yang belum physical distancing.
Mari kita lihat kemudian RT kita, rate of transmission kita tanggal 27 itu kemudian naik.
Sampai sekarang ini kalau Jawa Timur 1,5.
Nah, ini yang harus terus ditekan turun.
Artinya apa? Transmisi dari masing-masing daerah ini memang sudah harus digerakkan kembali-kembali dengan disiplin.
Karena memang kalau bahasa Pak Kapolda ini vaksinnya belum ditemukan.
Izin Pak Kapolda, kalau vaksin belum ditemukan ya disiplin itu vaksinnya.
Nah, ini memang harus terus disampaikan oleh semua kalangan.
Mungkin yang teenagers, anak-anak belasan tahun menyampaikan kepada teman-temannya.
Mereka millennials menyampaikan kepada teman-temannya, kenapa millennials?
Data kita menunjukkan bahwa yang terkonfirmasi positif itu tertinggi umur 40 sampai 49.
Tertinggi kedua adalah 30 sampai 39.
Bahwa yang meninggal memang lebih banyak di atas umur 60 dan terutama yang komorbid.
Oleh karena itu ini semua lini, semua level, semua area, ayo bergerak bersama.
Kita lawan COVID-19 dengan semangat kedisiplinan yang konsisten, disiplin yang konsisten. Lisa.
Saya semangatnya juga melihat dari sorot mata Pak Fadil begitu ya.
Korps Bhayangkara melalui Polda Jawa Timur kan membentuk tim POP ya Pak.
Tim yang seperti apa ini, Pak?
Dan apa kaitannya sama Kampung Tangguh Semeru?
Jadi untuk melaksanakan Kampung Tangguh Semeru di jajaran.
Maka anggota yang ditugaskan untuk melakukan asistensi, supervisi,
Tentu harus memiliki kemampuan di dalam memberikan.
Bagaimana cara mendirikan Kampung Tangguh.
Mulai dari tahap persiapan, tahap pengorganisasian.
Sampai kemudian tahap-tahap bagaimana dilaksanakan sampai melakukan evaluasi.
Nah, itulah roh daripada Kampung Tangguh itu sebenarnya.
Jadi ketangguhan ini kan tidak terbentuk dengan sendirinya.
Tapi dia harus dibangun.
Alasnya tadi itu, sinergitas, kolaborasi, partisipasi.
Nah, setelah ini sudah terjadi, kemudian.
Kita menguatkan masyarakat dengan cara-cara kerja pemolisian itu tadi.
Sehingga ketika ada sebuah persoalan atau ada sebuah masalah.
Maka masalah tersebut kemudian bisa diidentifikasi.
Karena basisnya adalah komunitas terkecil.
Seperti yang dikatakan Ibu Gubernur tadi.
RW atau dusun.
Maka tentunya akan lebih akurasinya lebih tinggi dalam melakukan pemecahan.
Kalau untuk mekanisme pembentukan.
Pembentukan Kampung Tangguh Semeru ini di Jawa Timur.
Pak Widodo bisa menjelaskan, memberikan gambaran kepada masyarakat.
Ini kan inisiasi dari tiga pilar begitu ya.
Kemudian bekerja sama dengan berbagai stakeholder.
Kemudian mekanismenya seperti apa?
Apakah difasilitasi kah atau ada anggaran khusus kah?
Atau ada semacam pembinaan, pendampingan dan semacamnya begitu, gimana Pak Widodo?
Iya, terima kasih.
Kita selalu berkomunikasi dengan gubernur, dengan Kapolda.
Selain komunikasi, kita terjun ke lapangan langsung.
Ke kampung tangguh tersebut.
Untuk melakukan evaluasi.
Dari evaluasi itulah kita tahu apa kekurangan.
Apa kelemahannya sehingga kita bisa menutupinya.
Seperti kalau di salah satu kampung tangguh mungkin dalam bidang kesehatan.
Tidak ada tenaga kesehatan di situ.
Nanti Ibu Gubernur lah yang menunjuk dari mana nanti untuk memberikan tenaga.
Atau memfasilitasi kesehatan.
Dari segi keamanan, nanti dari Polda, dari Pangdam bisa memberikan penyuluhan di situ.
Ternyata dengan terbentuknya Kampung Tangguh ini.
Dari evaluasi berkali-kali, gubernur, Kapolda, saya.
Akhirnya Kampung Tangguh ini bisa dilebarkan lagi, bukan hanya di kampung ini saja.
Kita sudah membentuk dan beberapa pondok pesantren yang cukup besar di Jawa Timur.
Kita jadikan pondok pesantren tangguh.
Kita juga sudah membentuk kawasan industri yang tangguh.
Itu kita memfasilitasi dengan memberikan pelatihan-pelatihan kepada security atau satpamnya.
Bagaimana karyawan ini bisa menerapkan protokol kesehatan.
Jadi meskipun judulnya Kampung Tangguh, tapi ternyata juga masuk ke kawasan industri, pabrik, pasar, dan lain sebagainya.
Iya Mbak, tangguhnya kampung tangguh.
Ini ternyata kalau kita kembangkan bisa sangat melebar sekali.
Bukan hanya di pondok pesantren, di sekolahan juga nanti akan kita terapkan.
Jadi apalagi dalam waktu dekat ini santri dan santriwati sudah mulai masuk ke pesantren.
Santri ini kan dari berbagai penjuru se-Indonesia, bahkan dari luar negeri.
Kita memberikan penyuluhan kepada para pesantren, pondok pesantren pesantren ini.
Bagaimana nanti perlakuannya apabila para santri santriwati masuk ke pesantren tersebut.
Dan Ibu Gubernur dengan Kapolda juga memberikan bantuan-bantuan sekiranya apa yang dibutuhkan oleh yang kita bentuk tangguh-tangguh tadi itu.
Baik. Saya tambahkan dikit ya. Fadil bagaimana?
Mabes Polri ada merealokasi anggaran untuk mendukung Kampung Tangguh.
Khusus untuk program ini.
Jadi Mabes Polri mengalokasi.
15 miliar rupiah untuk mendirikan Kampung Tangguh.
Jadi setiap kampung tangguh yang kami dirikan itu dibiayai sebesar 17,5 juta rupiah.
Ini membuktikan bahwa kami serius untuk berpartisipasi langsung dalam pembentukan kampung. Ya.
Tiga pilar sudah sangat serius, tapi kita pun juga sebagai warga masyarakat juga harus serius untuk bisa berjuang bersama keluar dari pandemi ini.
Dan yang jelas pemirsa, tentu ini sebuah program pilot project.
Artinya kita masih akan melakukan evaluasi dan seperti tadi Pak Widodo sampaikan bahwa.
Pasti akan ada kelemahan yang akan terus dibenahi ke depan nanti.
Dan kira-kira apa lagi yang akan bisa kita lakukan?
Sebagai upaya bersama agar Kampung Tangguh benar-benar menjadikan kita sebagai masyarakat yang tangguh.
Tunggu kami sesaat lagi.
Berbagai macam stakeholder.
Tapi sebuah program yang luar biasa tentu kita harapkan bisa berjalan dengan optimal.
Dengan kerjasama dan partisipasi kita semuanya.
Kalau Pak Fadil sendiri melihatnya seperti apa, Pak?
Kalau sampai sekarang untuk target Kampung Tangguh Semeru ini?
Yang akan diambil?
Target yang kami lakukan adalah bukan hanya jumlahnya.
Pendekatannya bukan jumlah.
Target kami lebih realistis kepada aspek kuratif misalnya.
Kampung Tangguh ini bagaimana bisa memerankan dirinya untuk bisa melakukan langkah-langkah testing misalnya.
Jika ada masyarakat yang mengeluh memiliki gejala COVID,
Maka melalui satgas atau divisi atau seksi kesehatan yang ada di Kampung Tangguh.
Kemudian mereka melaporkan itu kepada gugus tugas kecamatan.
Untuk dilakukan rapid test atau swab test.
Ketika dia positif misalnya gejalanya ringan, dia harus dilaksanakan treatment.

Dengan Kampung Tangguh ini tentunya reaksinya akan lebih cepat.
Nah, hal-hal seperti ini kan yang tidak bisa dilakukan manakala publik tidak dilibatkan.
Itu target kita di kuratif.
Yang kedua, dalam memecahkan persoalan-persoalan sosial seperti masalah pangan.
Maka hal-hal yang terkait dengan pembagian sembako, BLT dan sebagainya.
Pasti akan lebih akurat datanya.
Lebih bisa dipertanggungjawabkan.
bisa di tracing kembali dan sebagainya
Kepada siapa diberikan.
Nah, di samping itu pula target kita adalah membangun solidaritas.
Kampung Tangguh ini sebenarnya miniatur budaya bangsa kita sesungguhnya.
Jadi ini ukuran-ukuran yang harus kita bisa kembangkan di Kampung Tangguh.
Ini target kami.
Evaluasinya hampir tiap hari.
Kita membangun budaya evaluasi tiap hari.
variable terakhir itu memang harus dikembangkan untuk membangun budaya evaluasi tiap hari
Memang harus dilakukan assessment.
Dari asesmen inilah kemudian bisa dilihat.
Di mana titik kelemahan yang ditemukan untuk kemudian dilakukan perbaikan-perbaikan.
Ini target dan upaya yang kita lakukan.
Sehingga ketangguhan itu bisa didapatkan atau bisa diperoleh.
Sampai terus ke depan nantinya.
Ya, dan ini salah satu yang menjadi kunci sukses juga dari saudara-saudara kita di TNI begitu ya.
Yang memerankan perannya sesuai dengan kewenangan dari TNI.
Kalau Bapak sendiri seperti apa, Pak, untuk para personil TNI?
Agar mereka bisa berperan maksimal.
Dalam tim POP maupun untuk merealisasikan Kampung Tangguh Semeru di Jawa Timur.
Benar-benar tangguh begitu, Pak.
Kodam punya struktur paling bawah.
Bintara Pembina Desa.
Babinsa mempunyai kemampuan lima teritorial.
Salah satunya adalah dia harus bisa melakukan.
Menemukan sesuatu permasalahan di desanya.
Desa binaan ini dengan cepat.
Apabila dia sudah menemukan.
Permasalahan dengan cepat ini dia harus lapor cepat.
Sesuai dengan komando ke atas.
Diaplikasikan di lapangan.
Inilah diberikan ilmu-ilmu kepada.
Masyarakat yang kita bentuk di Kampung Tangguh itu.
Masyarakat Kampung Tangguh ini.
Apabila menemukan suatu permasalahan yang ada di kampungnya.
Itu bisa melakukan laporan cepat.
Apakah itu laporan kepada kepolisian?
Atau ke TNI.
Demikian juga dengan dia harus bisa.
Mendeteksi permasalahan yang ada di wilayahnya.
Apabila dia menemukan sesuatu permasalahan.
Dia harus peka.
Ini permasalahan yang tidak normal.
Tidak biasanya ada seperti ini.
Dia harus bisa menilai itu, Mbak.
Itulah yang kita berikan kepada masyarakat-masyarakat.
Supaya masyarakat itu sensitif terhadap permasalahan.
Yang timbul di Kampung Tangguh itu.
Ini dasar sekali.

yang terhadap masyarakat

supaya masyarakat itu sensitif terhadap permasalahan
yang timbul di kampung tangguh itu
ini dasar sekali
satu lagi peran kabupaten kota

tentu provinsi punya kebenaran ya
Istilahnya berbeda begitu ya.
Lantas peranan provinsi dengan peranan kabupaten kota.
Seperti apa nih, Bu?
Saling bersinergi seperti apa?
Kalau kita mau bilang ini.
Forkopimda di provinsi sama di kabupaten kota.
Mereka juga nyekrup.

nah kamu bisa lihat di kabupaten kota
Ini bertiga misalnya ada Pak Pangdam, Pak Kapolda.
Di bawah juga bupati, wali kota, dandim, kapolres juga menyatu.
Jadi saya rasa ini adalah sinergitas kolaborasi bahasanya Pak Kapolda ini.
Yang akan menjadi kekuatan yang saling memberikan titik, misalnya interaksi ini.
Akan pasti memberikan nilai tambah, nilai tambah lagi, nilai tambah lagi.
Kenapa saya sampaikan ini? Di satu titik saya begitu takjub terhadap inovasi tingkat RW.
Tapi ke titik lain itu inovasinya lebih keren lagi. Berbeda gitu ya.
Titik lain inovasinya luar biasa.
Jadi ada kekayaan inovasi dan kreativitas yang menurut saya luar biasa.
Ya, out of the box lah kita bisa bilang begitu.
Maka di Kampung Tangguh selain ada ketangguhan SDM,
Ini ada ketangguhan kesehatan, ada ketangguhan budaya yang luar biasa.
Tadi saya ke Kota Probolinggo, dua kampung tangguh yang saya kunjungi.
Dua-duanya itu begitu berbeda dengan yang sebelumnya kami datang dengan Pak Kapolda dan Pak Pangdam.
Sebelumnya kami di Tulungagung luar biasa, kami surprise.
Ini kampung bisa punya digital interaction gitu.
Sehingga mereka langsung bisa menyampaikan sesuatu, melaporkan sesuatu, dapat feedback dan seterusnya.
Rasanya pos digital seperti itu di sebuah kampung, ini Tulungagung gitu.
Ya dengan segala hormat, tapi bahwa itu sebuah inovasi yang menurut saya.
Ini apresiasi loh dari Bu Gubernur ya.
Dan itu terus gitu loh.
Di titik ini, di titik yang lain kita menemukan satu pikiran-pikiran betul-betul.
Di titik lain begitu lagi.
Begitu kayanya, kekayaan pikiran, kekayaan kerelawanan.
Maka yang tadi disampaikan Pak Pangdam ini ada pesantren tangguh.
Pak Kapolda bikin lagi ya Pak, kawasan industri tangguh, pasar tradisional tangguh, dan seterusnya.
Seterusnya. Saya rasa ini semua adalah sesuatu yang kita tentu ingin menjadikan top referral.
Bagaimana sesungguhnya ada potensi ketangguhan yang luar biasa.
Dan ketika kemudian diberikan stimulan, mereka itu gerakannya luar biasa.
Saya dengan segala hormat, Pak Kapolres ini keren-keren loh di daerah itu, tembus pesantren-pesantren yang umurnya di atas 100 tahun.
Nanti sama Pak Dandim menyiapkan SOP pesantren tangguh.

Saya ini sering berinteraksi dengan dunia.
Pesantren itu sesuatu yang sebetulnya tidak mudah.
Menembus otoritas pesantren dengan sesuatu yang mungkin ini agak apa Butuh kemampuan khusus.
Kemampuan mereka berkomunikasi menjelaskan sampai kemudian pesantren-pesantren yang sudah di atas 100 tahun.
Itu berkenan menjadikan referensi pesantren tangguh bagi pesantren lainnya. Menurut
Ini adalah kemampuan mengkomunikasikan yang luar biasa dari jajaran Pak Kapolda di bawah, Pak Kapolres, Pak Pangdam di bawah, Pak Dandim.
Ini sesungguhnya luar biasa.
Menurut saya ini mudah-mudahan menjadi hikmah besar dari pandemi COVID, di mana kemudian kita bisa menggali, mengeksplor betapa kekayaan ketangguhan ini ada di mana-mana.
Ada hikmah di balik pandemi begitu ya. Nasional.
Dan bagi ketahanan nasional ini adalah sebuah energi yang luar biasa.
Ada hikmah di balik pandemi, di balik apa pun yang diberikan Tuhan kepada kita, termasuk keberadaan Kampung Tangguh yang akhirnya potensi-potensi yang mungkin selama ini terpendam akhirnya bisa terekspos.
Apalagi didukung oleh tiga pilar Provinsi Jawa Timur begitu.
Tapi perkara Kampung Tangguh ini pasti bukan hal yang begitu mudah dalam hitungan minggu atau bulan langsung setangguh yang seperti yang tadi Bu Khofifah ceritakan, butuh proses begitu.
Pasti ada tantangan-tantangan di hadapannya.
Dan tantangan yang ke depan nanti pasti akan lebih luar biasa lagi yang harus kita carikan solusinya seperti apa.
Kita harus break sejenak, Bapak dan Ibu, kami akan kembali pemirsa.
Jangan ke mana-mana, kami akan segera kembali usai jeda pariwara berikut ini.
Anda kembali bergabung bersama kami dalam program spesial Polri Promoter, Profesional Modern Terpercaya.
Kita sudah memberikan atau sudah mendapatkan banyak sekali gambaran tentang Kampung Tangguh Semeru yang sudah diberlakukan di Provinsi Jawa Timur.
Dan ini semoga bisa menginspirasi wilayah-wilayah yang lainnya untuk melakukan hal yang sama.
Mungkin namanya bisa beda-beda, tapi semangatnya pasti sama.
Untuk membuat apa yang kita alami bersama membuat kita semakin tangguh dan berjuang untuk terlepas dari pandemi.
Tantangannya Pak Fadil, apa tantangan terbesar yang Bapak selaku Kapolda Jawa Timur hadapi untuk pembentukan Kampung Tangguh Semeru ini, Pak?
Tantangan pertama tentunya bagaimana meningkatkan partisipasi masyarakat.
Karena masyarakat kita ini tidak semuanya memiliki tingkat kemampuan partisipasi yang tinggi.
Ini menjadi tantangan pertama.
Tantangan yang kedua itu adalah soal perilaku masyarakat.
Masyarakat kita ini kan ada yang nurut, ada yang ngeyel, ada yang memiliki
Kalau orang Madura bilang ada yang mokong.
Lebih banyak yang mana nih, Pak? Nah, pada
Tapi pada prinsipnya mereka semua ini adalah penurut dan mau.
Manakala kita memiliki komunikasi yang baik.
Nah, kuncinya itu adalah komunikasi dan silaturahim.
Saya dan Panglima dan Ibu Gubernur, mengapa kami ke sana kemari itu sebenarnya.
Membangun komunikasi, menggandeng semua pihak untuk bersatu.
Nah, jadi kita tahu kondisi masyarakat kita juga ini kan tidak dalam kondisi yang memang mudah.
Oleh sebab itu kami selaku pelindung, pelayan, pengayom masyarakat tentu harus lebih sabar.
Harus lebih bijaksana dalam mengajak mereka untuk bagaimana berperan aktif.
Bagaimana berperilaku disiplin.
Itu tantangan yang terberat menurut saya.
Namun alhamdulillah karena kekompakan kami menggandeng semua pihak.
Mengajak masyarakat dengan komunikasi dari hati ke hati.
Itu semua pelan-pelan ya bisa kita atasi.
Itu evaluasi kami yang menurut saya paling menonjol.
Dari sisi Pak Kapolda, dari sisi Pak Pangdam bisa jadi berbeda loh.
Ini tantangan yang dihadapi seperti itu.
Kemudian langkahnya apa Pak yang dilakukan oleh personil TNI di lapangan Pak?
Ya, kita ini kan membiasakan masyarakat yang tidak biasa.
Contohnya yang selama ini kita tidak bermasker, pakai masker.
Dulu kita pakai masker di pasar diketahui orang.
Sekarang kalau kita nggak pakai masker malah diketahui orang.
Salaman, itu kan budaya kearifan lokal buat kita menghargai orang tua dan sebagainya.
Sekarang kita tidak bisa lagi salaman sama orang tua dan sebagainya.
Termasuk dulu kalau kita ketemu kawan lama nggak ketemu, bisa peluk-pelukan.
Tapi sekarang tidak bisa lagi kita lakukan.
Ini tantangan kita.
Karena ke depan ini kita harus melakukan.
Protokol kesehatan semuanya tidak boleh kita lakukan seperti itu.
Jadi kita harus sabar membiasakan yang tidak biasa ini kepada masyarakat.
Ya kalau memang masyarakat itu ada yang ngeyel, ya kita bagaimana harus kita tuntun, kita kasih gambaran bagaimana pentingnya kita pakai masker gitu.
Karena tidak terbiasa seperti masyarakat, mohon maaf yang di pedesaan itu kan kalau ke kota harus pakai masker.
Tapi di desa selama ini.
Aneh gitu.
Tapi itu tidak bisa.
Harus kita paksa, harus bisa.
Inilah kita dibutuhkan ketelatenan.
Apa pun itu adalah masyarakat kita, apa pun kita harus bisa menyelamatkan masyarakat kita.
Adakah semacam SOP begitu Bu Khofifah untuk membuat permasalahan yang dihadapi tersebut bisa mendapatkan problem solve-nya begitu Bu?
Ya, sebetulnya Pak Kapolda pernah menginisiasi untuk melihat dengan SWOT analysis.
Crisis. Itu menarik sekali.
Jadi kalau tadi Mbak Nur sampaikan tantangannya, oh ternyata ada kekuatannya kok gitu.
Dari sisi SWOT analysis ada strength-nya, ada weaknesses-nya.
Kemudian ada opportunity-nya.
Jadi kita nggak bisa melihat threat-nya saja, bukan hanya tantangannya.
Tapi ada opportunity loh di dalamnya.
Tapi juga ada kekuatan-kekuatan.
Jadi bagaimana kalau bersama kemudian kita mendapatkan pengayaan.
Kalau misalnya begini.
Di situ ada kampus di dalamnya.
Kampus ini akan memberikan sangat banyak pencerahan.
Dan mereka ibaratnya tidak berwarna.
Ini akademisi netral gitu ya.
Apa yang menjadi pesan-pesan mereka relatif lebih mudah diterima oleh masyarakat.
Bahwa Pak Pangdam itu ngirim izin ya Pak, 3 kolonel loh untuk melihat Kampung Tangguh itu kayak apa.
Pak Kapolda juga begitu.
Bukan hanya itu.
Guru besarnya itu saya mendengar, oh saya mau dipanggil Pak Kapolda.
Saya mau dipanggil Pak Pangdam.
Saya masih Sabtu kemarin ketemu beberapa dokter yang ini ternyata dapat penugasan dari Pak Pangdam dan dari Pak Kapolda.
Keliling mentraining kelompok-kelompok yang akan disegmen jadi kampung tangguh.
Artinya ini bukan sesuatu yang instan.
Ini bukan bim salabim.
Ini bukan target secara kuantitatif berapa.
tapi memang ini bukan
ini bukan target secara kuantitatif berapa berapa
Ingin menyiapkan ketangguhan dari basis yang paling kecil, RT, RW, atau mungkin gabungan RW karena kita menggunakan terminologi kampung misalnya.
Jadi ini sesuatu yang menurut saya kita lihat, oh ya ada tantangan.
Tapi jangan lupa loh, dia juga punya kekuatan.
Ada memang kelemahan.
Jangan lupa dia juga punya peluang.
Jadi kalau kita mendekati dengan SWOT analysis.
Maka kita akan kaya sekali dengan berbagai pendekatan dan.
Ketangguhan yang bisa kita eksplor.
Pak Kapolda, ada kriteria khusus?
Tidak sih sebuah kampung itu
Mendapatkan sentuhan sebagai
Kampung Tangguh Semeru?
Yang pertama tentu basis.
Seberapa besar jumlah
Penderita atau yang terkonfirmasi.
Positif. Itu yang menjadi.
Fokus perhatian kami.
Seberapa banyak persoalan.
Sosial yang terlibat di dalamnya.
Masyarakat di situ.
Yang seperti-seperti ini kemudian.
Kekuatannya kita evaluasi.
Keterlibatan kami dengan.
Panglima ini dan jajarannya.
Kita perkuat untuk kemudian mengajari masyarakat.
Berjalan dengan maksimal.
Itu yang paling fokus karena.
Apa pun kalau saya lihat ujungnya adalah.
Kendalikan kalau ini bisa selesai.
Persoalannya sekarang ini kan tidak mungkin.
Tentu harus melibatkan masyarakat.
Secara masif, tapi memiliki.
Nah, ini yang terus kami gelorakan.
Nggak instan ini memang, ini bukan.
Balapan, ini bukan lomba, ini bukan.
Banyak-banyakan, tapi seberapa
Kemudian substansinya ini bisa dikerjakan.
Ini yang terus dilakukan oleh.
Babin Kamtibmas di lapangan.
Oleh Babinsa, oleh Lurah.
Kepala dusun. Nah, tim
POP inilah yang kemudian melapis.
Kemampuan mereka, bagaimana cara.
Memperkuat ketangguhan tersebut.
Didukung oleh Sivitas Akademika.
Yang ada di Jawa Timur.
Ada Universitas Brawijaya di Malang.
Ada Universitas Airlangga di Surabaya.
Ada Universitas Merdeka di Jember.
Bahkan termasuk perguruan tinggi.
Yang berbasiskan keagamaan dan
Bahkan pondok pesantren.
Saya malam ini akan diskusi dengan
Para gus-gus muda untuk bagaimana.
Supaya pesantrennya ini benar-benar.
Tangguh gitu. Ini luar biasa, semangatnya.
Kalau Kampung Tangguh Semeru seperti tadi.
Sampaikan bahwa itu lihat berapa banyak.
Kasus dan berapa banyak permasalahan yang
Mengikuti di dalamnya begitu ya terhadap.
Kampung-kampung atau wilayah yang ternyata
Mereka tidak berkasus COVID-19, tapi
Mereka ingin menjaga agar wilayahnya itu.
Terbebas dari COVID-19, ini apa yang bisa
Mereka lakukan agar mereka pun mendapatkan
Sentuhan sebagai Kampung Tangguh Semeru?
Pak Widodo mungkin bisa menjelaskan.
Iya Bu, Kampung Tangguh ini betul-betul tangguh.
Kemarin Ibu Gubernur, Kapolda, saya.
Eh,
adalah untuk menjaga kemampuan
Salah satu RW ini, Mbak.
RW ini dikelilingi oleh beberapa RW.
Yang sudah merah, yang masyarakatnya.
Sudah terpapar dengan COVID-19.
Tapi RW yang sudah terbentuk.
Kampung Tangguh ini, alhamdulillah.
Dia tidak kena sama sekali.
Ini salah satu wujud kehebatan.
Kampung Tangguh. Dan begitu.
Masyarakat sadar bahwa yang bisa.
Menyelamatkan masyarakat kampung itu.
Ya, masyarakat di kampung itu sendiri.
Orang lain hanya mengampui aja.
Orang lain hanya mensupport.
Orang lain hanya bisa memberikan.
Penguatan saja gitu.
Jadi dari situlah akhirnya kita.
Kembangkan, kita kembangkan, kita kembangkan.
Jadi yang kami contohkan tadi di Gresik itu.
Luar biasa masyarakatnya.
Dia tanpa ada.
Inisiatif masyarakat sendiri ya Pak di situ? Di
Itu masyarakat sendiri.
Bahkan dia bisa mandiri tanpa ada bantuan.
Dari yang lain. Tapi semua itu diawali dengan.
Inisiasi dari.
Kaptimas, Babinsa, Lurah.
Ini mereka memetakan sendiri.
Mereka bisa melihat kemampuan potensi.
Masyarakatnya ini disupport.
Yang tadinya mungkin belum muncul.
Kemampuannya, digali kemampuan itu.
Dan kemampuan itu tentunya kita yang mensupport.
Masing-masing kelebihan dan kekurangannya.
Itu kaidah yang mendalam. Iya.
Bagi wilayah-wilayah atau kampung-kampung.
Yang masih alhamdulillah sampai sekarang.
Tidak terkena kasus COVID-19.
Dan mereka ingin secara mandiri melakukan.
Kampung Tangguh Semeru.
Kira-kira seperti apa yang bisa dilakukan?
Adakah pembinaan atau fasilitasi yang dilakukan?
Oleh Pemprov Kodam 5 Brawijaya.
Maupun Polda Jawa Timur.
Nanti kami akan berbincang lebih lanjut lagi.
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Kami kembali usai jeda pariwara berikut ini.
Dalam program Polri Promoter.
Sebagai pimpinan Polda Jawa Timur.
Saya berharap dengan adanya program Kampung Tangguh ini,
Masyarakat akan semakin sehat yang pastinya.
Yang kedua, keamanan atau Kamtibmas.
Akan semakin kondusif.
Dan tentunya kita semua bisa hidup produktif.
Saat ini Bu Khofifah kita sedang menuju new normal.
Masih belum new normal, tapi masih menuju new normal.
Ketika memang new normal benar-benar terjadi.
Apa implikasi yang akan bisa dihadapi oleh masyarakat?
Dan berbagai sektor yang ada di Jawa Timur utamanya.
Kita mungkin pasti standar WHO lah ya.
Yang kita jadikan pedoman.
Jadi kalau sebelum new normal.
Kita masuk transisi menuju new normal.
Supaya kita tetap di dalam satu referensi yang terukur.
Sebelum new normal ada transisi.
Syarat new normal itu kalau di WHO ada tiga.
Tetapi Bappenas membreakdown menjadi 15.
Jadi baiknya kita menjadikan itu panduan kita semua.
Pertama adalah indikator-indikator angka yang sudah makin menurun.
Kemudian layanan kesehatan yang makin terpenuhi.
Kemudian testing.
Itu kualifikasi indikator-indikator yang ada.
Di dalam ketentuan WHO maupun Bappenas.
Jadi hari ini bersama-sama kita harus melihat bahwa.
Kalau kita tidak sama-sama menjaga.
Dan meningkatkan kedisiplinan kita.
Pertanggal 13 Juli mestinya sudah masuk sekolah.
Lalu anak-anak ini belum bisa masuk sekolah.
Dalam artian belajar tatap muka.
Kita bisa bayangkan kalau mereka belajar dari rumah.
Mungkin yang terfasilitasi dengan internet yang cukup.
Dengan laptop misalnya.
Kalau pakai handphone begini.
Kemudian terlalu lama ada matematika.
Ada fisika, ada apa.
Kan mungkin tidak tersupport.
Tidak seperti ketika kita berada di laboratorium.
Pada posisi seperti itu kebayang enggak kita?
Kalau itu kemudian harus berjalan sampai dengan akhir Desember.
Berarti kita sudah mengalami kekurangan energi anak muda.
Yang mestinya ini bisa kita kuatkan kualitas SDM-nya.
Melalui sekolah formal.
Kemudian kita bisa melihat bagaimana sektor yang lain.
Apakah sektor ekonomi.
Apakah sektor budaya, pariwisata, dan seterusnya.
Oleh karena itu.
Kedisiplinan kita secara konsisten itu menjadi bagian yang penting.
Untuk bisa menggerakkan seluruh produktivitas negeri ini.
Maka sekarang kan tagline-nya produktif dan aman.
Bagaimana produktivitas itu terus bisa kita dorong.
Tapi aman, sehat.
Itulah tanggung jawab yang harus melekat pada diri kita masing-masing.
Kalau kita misalnya tidak menanamkan itu pada diri kita.
Tidak menyemai itu kepada keluarga dan tetangga kanan kiri kita.
Saya khawatir akan terjadi lack of quality dari SDM kita.
Karena ada kesempatan yang mestinya kita bisa berlari kencang, melompat.
Ini akhirnya kemudian banyak yang terendam ini.
Potensi-potensi yang mestinya bisa kita bangkitkan.
Melalui berbagai lembaga-lembaga pendidikan kita.
Dan ini baru sedikit dari sektor yang tentu akan terkoreksi.
Dari peningkatan misalnya kita cerita IPM.
Indeks pembangunan manusia kita.
Itu sudah pasti akan terkoreksi ketika lembaga pendidikan kita.
Tidak bisa memaksimalkan proses belajar mengajar.
Yang mestinya bisa ke laboratorium fisika, laboratorium biologi,
Laboratorium matematika, termasuk laboratorium bahasa.
Ini kemudian akan terkoreksi dari kualitas yang mestinya ini bisa kita dorong.
Nah, pada posisi seperti ini kembali betapa kedisiplinan kita.
Itu bisa menjadi banyak hal.
Terdorong produktif atau bahkan sebaliknya banyak hal.
Akhirnya kemudian terkoreksi.
Tentu kita berharap dengan semangat kebersamaan kita.
Untuk bisa bersama-sama mentas dari COVID-19 ini.
Saya rasa ada kekuatan yang bersama.
Tentu kalau kami ya dengan Pak Kapolda, Pak Pangdam.
Dibawa dengan Pak Dandim, dengan Kapolres.
Dan dengan bupati wali kota sampai di tingkat kelurahan.
Tentu adalah dengan Babinsa, Babin Kamtibmas.
Ayo bersama-sama kita bertekad bersama bahwa kita akan bisa bangkit.
Dan produktif serta suasana aman dan sehat.
Dan dengan begitu banyak tantangan yang dihadapi di lapangan.
Terlebih juga COVID-19 ini kan dinamikanya begitu luar biasa begitu ya.
Angkanya juga luar biasa naik turun dan lain sebagainya.
Lihat tantangan seperti itu dengan evaluasi yang dilakukan.
Setiap saat oleh berbagai stakeholder ini.
Kira-kira ke depan nanti Pak Widodo ada tidak semacam apa ya, kayak booster begitu?
Agar mempercepat agar Kampung Tangguh Semeru ini.
Benar-benar punya dampak yang signifikan begitu, Pak.
Karena kita berpacu dengan waktu. Virus menyebar begitu cepat.
Kita pun juga harus melakukan percepatan untuk bisa menjadi solusi terhadap hal tersebut.
Iya Mbak, kita tidak boleh buru-buru membentuk kampung tangguh Mbak ya.
Harus ada keseimbangan. Kita di samping ngejar kuantitas, kualitas juga harus kita perhatikan.
Jangan sampai nanti kuantitas aja tapi tidak berkualitas, sia-sia nanti yang sudah kita bangun ini, Mbak.
Jadi Ibu Gubernur, Kapolda, saya selalu mengevaluasi, Mbak.
Mana ini yang kira-kira yang harus di-spot terus, tapi mana yang harus cuma diawasi saja.
Yang sudah bisa betul-betul mandiri, kita tinggal ngawasi.
Nanti tinggal laporan bagaimana Kapolsek Danramil, Pak Camat, laporan ke kita-kita, Mbak.
Dandim, Kapolres, Bupati tinggal laporan ke kita.
Kalau emang itu sudah bisa dilepas,
Tapi kira-kira ada yang sangat dibutuhkan, emergency, kita turun, Mbak.
Apa yang harus kita support?
Masing-masing ini kan punya kelebihan, Pak.
Ibu Gubernur dengan fasilitasnya, Pak Kapolda dengan berbagai kemampuannya.
Saya juga mungkin juga ada kelebihan dan sebagainya itu.
Kita gerakkan semuanya, Mbak, untuk Kampung Tangguh ini.
Karena dari Kampung Tangguh inilah kita bisa.
Setidaknya ngerem angka penyebaran COVID-19 ini, Mbak.
Dari sini dulu, Pak. Kita tidak perlu kita mengharap yang besar-besar dulu lagi.
Yang kecil-kecil dulu ya Pak. Justru permasalahan ada di situ.
Kalau kita bisa menyelesaikan masalah dari tingkat kampung ini.
Ini sudah enak kita, Mbak. Bisa kita cegat dan sebagainya.
Kalau kita pernah, Mbak, kalau sekali-sekali lihat Kampung Tangguh.
Nanti Mbak begitu masuk ke kampung itu, Mbak udah disegok, udah di stop.
Suruh ngisi buku tamu, Mbak. Mau ke mana, ketemu siapa, dan sebagainya.
Harus cek suhu badan, harus cuci tangan dan sebagainya.
Dan bahkan ada kampung tangguh yang sudah pakai CCTV, Pak.
Ini sudah mulai yang kampung-kampung modern yang di Surabaya, di kota-kota itu seperti itu.
Tapi semua itu kita juga memperhatikan kearifan lokal.
Tidak semuanya kita pukul rata, tidak, Pak.
Dari kampung katakanlah.
Malang Raya dengan Surabaya pasti berbeda, Pak.
Kearifan lokalnya berbeda.
Ini juga kita perhatikan di sini.
Tadi sudah sempat disinggung oleh Pak Kapolda begitu ya.
Tentang kunci keberhasilan pelaksanaan Kampung Tangguh Semeru ini.
Tapi saya ingin mendengarkan sekali lagi.
Sebagai pengingat bagi saya, sebagai pengingat bagi masyarakat.
Apa yang bisa kita lakukan bersama-sama berpartisipasi dalam program ini?
Agar Kampung Tangguh Semeru benar-benar membuat kita menjadi tangguh, Pak?
Dalam berbagai kesempatan saya selalu mengatakan bahwa
Sepanjang vaksin corona ini belum ditemukan.
Maka disiplin itu adalah vaksinnya.
Jadi masyarakat harus mematuhi protokol-protokol kesehatan.
Baik dia di rumahnya, baik dia di tempat bekerjanya.
Dan di ruang publik.
Ini tiga segmen yang selalu saya berikan penekanan, khususnya di ruang publik.
Nah, ketika disiplin ini bisa di.
Menjadi bagian dari nafas kehidupan masyarakat.
Di era new normal ke depan.
Apa yang disampaikan oleh Bu Gubernur.
Oleh Panglima tadi bahwa.
Ya, kita semua bisa hidup dengan aman dan sehat.
Dan bagi kami polisi, Polri,
Dengan adanya Kampung Tangguh,
Ini Kamtibmas akan semakin kondusif.
Saya kira itu, Mbak.
Bu Khofifah, ada yang mau disampaikan kepada seluruh warga masyarakat Jawa Timur?
Terkait dengan program Kampung Tangguh Semeru ini?
Ya, hari ini kita memang membutuhkan operasionalisasi pendisiplinan yang makin konsisten.
Maka seluruh aparat TNI, seluruh aparat Polri,
Menjadi bagian yang kita ingin masyarakat di mana pun itu.
Akan mengikuti jejak kedisiplinan.
Yang sering kali kita dapatkan itu dari aparat-aparat TNI dan aparat-aparat Polri.
Hari ini setuju tidak setuju.
Kita semua harus melakukan koreksi atas proses pandemi COVID yang mengajak kita.
Harus disiplin, disiplin pakai masker, disiplin menjaga jarak, disiplin cuci tangan.
Disiplin berolahraga, disiplin untuk bisa membangun suasana hidup bersih.
Jadi PHBS, pola hidup bersih dan sehat.
Oleh karena itu, saya mengajak seluruh warga Jawa Timur dan warga bangsa ini.
Pada saat operasionalisasi pendisiplinan ini menjadi bagian dari kebutuhan kita.
Maka kami dengan segala hormat Pak Pangdam, Pak Kapolda,
Dan seluruh jajaran sampai di lini paling bawah, kami mohon agar menjadi tuntunan.
Dari seluruh lini masyarakat kita karena mereka butuh referensi kedisiplinan.
Yang secara konsisten bisa mereka lihat, bisa mereka tiru.
Dan tentu di negeri ini TNI Polri memberikan referensi yang kuat untuk bisa memberikan keteladanan.
Dari kedisiplinan yang harus kita bangun, kita tegakkan, dan kita laksanakan hari-hari ini dan yang akan datang.
Ya, baik. Nah, ini di luar Kampung Tangguh pasti banyak personel TNI yang juga sangat luar biasa perannya begitu ya.
Apa yang mau Bapak sampaikan kepada para personel TNI di luar sana untuk bisa turut bersama-sama
Membuat wilayah yang ada di daerahnya itu bisa tetap sehat begitu, Kak?
Ya, khusus untuk prajurit jajaran Kodam 5 Brawijaya, Mbak.
Perhatikan kesehatan pribadi dulu sebelum kita menolong orang lain.
Karena kita cukup prihatin, sudah banyak anggota kita yang terpapar COVID-19.
bahkan meninggal karena covid sembilan belas sehingga kami merubah sistem
Sehingga kami merubah.
Sistem, Mbak, untuk prajurit-prajurit yang di lapangan yang berhadapan langsung dengan risiko terhadap COVID-19 ini kita ganti.
Prajurit di lapangan sekarang yang muda-muda, Mbak.
Karena yang muda-muda ini imunnya cukup kuat, antibodinya juga kuat, sehingga secara alami dia aman gitu.
Kalau yang sudah umur 45 tahun ke atas mungkin punya penyakit bawaan ini akan sangat riskan.
Terhadap COVID-19, sehingga kita rolling itu Mbak, yang mudah-mudah kita taruh di lapangan.
Yang sudah mulai usia 45 tahun ke atas kita taruh di staf-staf itu.
Baik, Pak Widodo, terima kasih banyak.
Nah, pemirsa di rumah menyadur apa yang disampaikan Pak Kapolda Jawa Timur, Pak Fadil, bahwa disiplin adalah vaksin COVID-19.
Dan peran serta kita bersama, saya, Anda, semua, kita masyarakat Jawa Timur dan juga Indonesia adalah kunci sukses.
Dari keberhasilan program apa pun yang diadakan oleh pemerintah, seluar biasa apa pun.
Namun tanpa adanya partisipasi kita bersama untuk berdisiplin diri, untuk menerapkan protokol kesehatan yang ada.
Untuk bersama-sama berjuang, konsisten, melakukan berbagai macam upaya agar kita bersama bisa terbebas dari pandemi ini.
Tidaklah akan mungkin terjadi.
Untuk itu mari bersama-sama tetapkan hati agar kita bisa berpartisipasi dan kita bisa terbebas dari pandemi ini.
Dan demikian tadi, terima kasih banyak Bu Gubernur, Bu Khofifah.
Terima kasih banyak Pak Kapolda, Pak Fadil terima kasih, Pak Widodo, Pak Pangdam 5 Brawijaya terima kasih banyak sudah berbagi bersama masyarakat.
Tidak hanya Jawa Timur, tapi seluruh Indonesia yang malam hari ini menyaksikan kita bersama.
Terima kasih atas kebersamaan Anda pemirsa dalam program Polri Promoter, Profesional, Modern Terpercaya.
Semoga bermanfaat. Saya Emil Faiza, selamat malam, sampai jumpa. Terima kasih Anda baru.